Lagian siapa juga sih yang marah sama kalian?

Kok malah diem aja sih?
Lo gak peduli sama masalah ini? Hah?
Lo nggak peduli motornya Boy kemarin remnya blong?
Dan semestinya masalah ini juga itu masalah lo.
Karena lo yang ketua.
Ini bukan masalah ketua.
Tapi ini masalah tanggung jawab semua.
Gimana kalau ini terjadi sama lo?
Udah lo gak usah banyak ngomong.
Bilang aja kalau misalkan lo.
Lo yang ngelakuin semuanya.
Omongan lu.
Kita kan udah sepakat.
Kalau mau menyelesaikan masalah itu tanpa ribut.
Dan gue juga gak suka.
Sesama anggota kita berantem kayak gini.
Lo sebagai ketua klub di sini.
Lo harus bisa menahan emosi lo.
Baru lu bisa kendaliin kita semua.
Yaudah gini aja deh.
Masalah ini biar gue aja yang handle.
Mendingan duduk, duduk, duduk.
Santai ya, duduk.
Kal, duduk, Kal. Duduk.
Kita pikir positif aja deh.
Gue kan selamat dari balapan itu.
Gak terjadi apa-apa.
Udah selesai kan masalahnya?
Jadi nggak usah diperpanjang lagi.
Harus saling ngejaga.
Dan kalau misalnya ada teman kita yang mau ikut balapan di sirkuit.
Kita bantulah.
Cek motor dia kek.
Atau apa kek.
Karena gue gak mau kita ribut lagi kayak gini.
Gue ada di sini.
Lo gak liat apa? Gue ada di sini.
Kok lo main lewat gitu aja sih?
Kepo banget jadi orang.
Lagian juga bukan urusan lo kali gue mau ke mana.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Lo jangan sembarangan ya.
Ini itu rumah gue.
Lo harus ingat ini rumah gue.
Jadi lo gak bisa seenak jidat lo keluar masuk keluar masuk dari rumah gue.
Lo mau ke mana?
Lo sadar diri dong.
Ini rumah juga yang beli bokap gue.
Pakai duit bokap gue.
Hasil kerja keras bokap gue, bukan duit lo kan?
Sirik ya sama gue, pasti pengen kan kayak gue bisa dapat harta dari bokap lo.
Sementara lo gak bisa dapat apa-apa.
Sirik kan, Ci, sirik nih.
Lo juga sirik kan sama gue?
Masih muda udah jadi emak-emak.
Habis itu harus tinggal di rumah, gak bisa kumpul sama teman, gak bisa jalan hangout kayak gue.
Nasib lo emang cuma di rumah doang kali.
Cuci baju di rumah sama suami.
Kasian ya, padahal masih muda.

Tua-tua kayak gini.
Gak tua juga, cuma beda berapa tahun doang kok.
Tetep aja gue gak kalah mudanya dari lo.
Modis, cantik, lebih cantik malahan.
Bah, ari si Sarding ke mana? Jam segini belum pulang juga.
Eh, Sardung, kenapa kamu ngiri?
Nggak boleh atuh, dia lagi enak-enakan indahoy, nggak apa-apa.
Dadang, saya teh bukan iri, tapi khawatir.
Itu sebagai teman sia teh. Bilang aja.
Sirik sama si Sari.
Wah, rombongan Tagonian.
Mau gelut, mau gelut apa gimana nih?
Tumben ini ngarawas.
Apa kabar?

Siap, siap, siap. Aduh, aduh, aduh.
Ini kayak lebaran aja. Ini kayak lebaran aja ruas ini teh ada apa ini teh? Mau gelut apa mau apa ini?
Bah, kita ke sini mau ketemu sama Raya.
Oh, ini tuh mau ketemu sama Raya. Sebentar ya.
Neng Raya, ka dieu.
Ada siapa tuh?
Ya udah atuh kalau gitu ya.
Abah mau ke Pak RT dulu, ada pertemuan.
Tolong ya dijaga ini bengkel.
Ayo. Jarak aman.
oke ya mbah om om
Rai.
Sebenarnya dari kemarin kita udah ke sini, cuman lo belum pulang.
Dan kita semua ke sini mau minta maaf sama lo.
Soal masalah Mondi yang tiba-tiba ikut balapan.
Dan kita semua ke sini juga mau ngucapin selamat aja ke lo.
Karena lu kan udah juara 4.
Gue tahu mungkin lo sekarang kesel sama kita semua yang ada di sini.
Gue udah bohongin lo.
Tentang Mondi mau balapan.
Bagi gue wajar kalau lo kesel sama kita.
Tapi kita juga mikirin Mondi, Ray.
Mondi tuh dilema banget.
Dia bingung.
Dia gak mau nyakitin lo, tapi dia juga.
Gak mau ngecewain teman-teman semua.
Dan lo kan juga tahu, Ray.
Mondi tuh orangnya sangat, sangat berkomitmen sama perkataannya.
Kita juga tahu, Ray.
Kalau lo tuh udah punya komitmen sama Mondi.
Tapi Mondi juga gak enak.
Sama klub anak motor aja, anak jalanan.
Kalau misalnya dia nggak ikut balapan, nanti teman-temannya si Mondi itu bakalan gabung sama Black Cobra.
Dan dia gak mau itu terjadi.
Udah dong, Ray, maafin kita.
Jangan dong, Roy, marahnya.
Lu sebut aja Ray, lu mau makan apa?
Tenang aja, nanti biar si Haikal sama Boy yang main.
Kan gue gak ada duit.
Lo apa-apaan sih, Yan? Lagian.
Siapa juga yang minta traktir makanan.
Yang ada tuh gue mau nawarin kalian semua oleh-oleh.

Ah, Ray, Ray, lo udah gak marah lagi sama kita-kita kan? Beneran? Iya kan?
lagi lagi siapa juga yang marah sama kita kita kan

lagi lagi siapa juga yang marah sama kita kita kan
lagi lagi siapa juga yang marah sama kita kita kan

Enak, Pa.

enggak gak enak
ya enggak enak lah still
Sama mama.